Kita beralih ke masalah bencana yang terjadi di Garut, di mana Rusunawa Gandasari di Kecamatan Cilawuh yang menjadi salah satu tempat penampungan pengungsi korban banjir bandang di Garut, Jawa Barat, sudah kelebihan pengungsi.
Padahal korban banjir yang butuh hunian kini mulai terlantar.
Warga korban banjir bandang Garut, Jawa Barat sudah menempati rumah susun Gandasari di Kecamatan Cilawuh.
Sebanyak 96 unit di lantai 5 rumah susun ini sudah diisi 343 warga dari 4 lokasi banjir bandang.
Masih banyak pengungsi datang meminta pindah ke rumah susun ini, namun sudah tidak ada lagi unit tersisa.
Akibatnya, para pengungsi kembali ke pos pengungsian sementara, sebagian menempati rumah mereka yang rusak.
Kita ada 96 ruangan, sebetulnya semuanya sudah penuh, sudah penuh. Ada yang keluarganya sudah dititipkan di saudaranya, kemudian juga anggotanya dia kerja.
Pemerintah Kabupaten Garut sendiri sudah menyiapkan beberapa tempat untuk relokasi.
Di antaranya dua rumah susun tambahan dengan kapasitas masing-masing 100 unit.
Serta 70 rumah petak bantuan dari presiden serta swasta.
Beberapa tempat yang lain yang sudah dilakukan komunikasi.
Dijadikan tempat tinggal.
Ada beberapa juga yang mungkin ini tidak saya sebutkan satu-satu, ya, yang sedang seperti like misalkan ini sedang kita.

Namun pengungsi yang sudah menempati rumah susun Gandasari khawatir.
Mereka mengaku tidak sanggup membayar sewa.
Kalau ya bayar gitu gimana gitu caranya gitu, dari mana gitu bayarnya. Kalau gratis mah ya siap.
Kalau dibanding harus balik lagi ke rumah gitu.
Di sana. Iya gitu. Ya.
Balik ke mana? Kan udah rusak semuanya. Nggak punya apa-apa lagi.
Sebanyak 2.025 orang kehilangan tempat tinggal karena banjir bandang.
Mereka tidak bisa bertahan lama di tempat penampungan karena butuh tempat tinggal yang layak.
Oki Fatuzaman, Garut.